Urusan yang sudah Pak Nino terlanjur kerjakan itu boleh filenya diambil ke tempat saya.
Baik. Terima kasih, Pak Irfan. Sama-sama. Kalau gitu kita permisi. Baik.
Satu sisi Jesse senang punya sahabat baik seperti kamu.
Tapi di satu sisi kamu udah menghancurkan.
Kalian. Saya jadi nggak bosan di kamar terus.
Itu tadi Roy.
Tadi itu Roy.
Dia ada di balik pohon itu.
Tadi Roy ada di balik pohon itu. Enggak.
Ini nggak salah lihat.
Saya ngeliat itu Roy. Roy bukannya.
Mana sih, Sa? Ya ampun. Saya tadi ngeliat.
Ada Roy di sini.
Gak ada orang, Elsa.
Nggak ada di sini.
Gak ada siapa-siapa, pohon doang.
Atas ada nggak, Jess?
Saya nggak salah lihat. Tadi Roy ada di sini.
Tapi nggak ada siapa-siapa.
Gak ada siapa-siapa kok, kita balik aja yuk.
Jangan gitu.
Ntar kalau Elsa kayak gitu, ntar dikiranya Elsa beneran halu.
Saya nggak salah lihat. Roy ada di sini tadi.
Tadi Roy ada di sini, saya nggak bohong.
Diem, diem, diem.
Jangan berisik, ntar susternya denger.
Duduk di sini aja. Ya.
Silakan duduk.
Kami datang ke sini untuk.
Mengurus pembatalan kerjasama yang.
Kemarin Pak Irfan sampaikan.
Ini saya sudah siapkan berkasnya.
Jadi Bapak bisa langsung tanda tangan aja.
Yang sudah saya tanda tangan semua.
Untuk beberapa urusan yang sudah.
Pak Nino terlanjur kerjakan itu boleh filenya diambil di tempat saya ya.
Terima kasih, Pak Irfan.
Kalau gitu kita permisi.
Diproses dulu ya.
Bu, Pak, silakan tunggu di sini dulu.
Kalau begitu saya mau ke toilet.
Boleh tahu toiletnya sebelah mana?
Oh, toiletnya di koridor sini.
Sebelah kanan. Baik, makasih.
Minta tolong antarin sampai depan.
Iya, Pak. Ya, Pak, ada meja.
Elsa harus tenang.
Ingat yang nenek ngajarin tadi.
Elsa udah tenang, jangan panik ya.
Jangan panik ya, tenang ya.
Iya, tadi nggak ada siapa-siapa di sana.
Saya yakin tadi itu Roy. Tadi itu Roy.
Elsa kalau histeris kayak gitu nanti dikurung lagi.
Di ruangan itu jangan mau.
Nggak boleh teriak, nggak boleh teriak.
Pembunuhan di klaster Nirwana.
Sebuah perumahan yang terletak di kota.
Itu pelaku diduga adalah seorang.
Wanita dan berinisial AKP.
Sementara itu, korban telah
Teridentifikasi dan diduga.
Adalah seorang putra dari pengusaha.
Ustazah kabur gimana ini, Neneng?
Ayo kejar gimana?
Gue gak boleh ketahuan.
Gue gak mau di penjara.
Ya Allah, Sa, kenceng banget larinya.
Elsa tenang ya.
Mbak Elsa, kenapa lari ya?
Mbak Elsa.
Saya harus sembunyi, saya harus sembunyi.
Kamu kenapa sih?
Sa, kita kan udah di kamar, kok masih sembunyi?
Takut. Takut. Saya harus sembunyi. Saya takut.
Neneng, Mbak Jessica, geser sebentar ya. Saya mau ngobrol sama Mbak Elsa.
Gak mau, saya takut. Saya harus sembunyi.
Di sini gak ada siapa-siapa kok, Mbak.
Di sini cuma ada saya, Jessica, dan Neneng.
Udah aman kok, Mbak.
Iya, Sa, tenang aja. Pintunya udah Neneng gembok.
Neneng, emang kamu bisa gembok pintu itu tuh kan?
Sus, ada Roy di sini.
Di sini ada Roy, saya takut.
Saya nggak mau ketemu dia lagi.
Saya nggak mau ketemu dia lagi. Saya takut ke dia.
Mbak Elsa tenang, Mbak. Gak ada Roy kok di sini.
Enggak, beneran saya ngeliat ada dia di sini.
Tadi ada di balik pohon, saya lihat.
Mbak Jessica, Neneng, temani Mbak Elsa ya. Saya cek keluar dulu.
Kamu harus tenang. Ini kan di kamar Elsa, Elsa jangan ketakutan lagi.
Pokoknya kamu harus lupain si Roy itu. Anggap aja Roy itu udah ke laut.
Ngapain sih kamu masih mikirin dia? Kan di sini ada Jessie, ada Neneng yang siap siaga sedia selalu menjaga Elsa.
Ya kan? Ya kan?
Ngeliat Roy. Saya nggak bohong. Saya benar-benar ngeliat Roy di sini. Saya takut.
Tapi Roynya kan nggak kelihatan kita.
Ada tadi di balik pohon ada.
Udah terbang kali.
Jangan nangis, kasihan deh bayinya.
Roy.
Roy ada di sini.
Takut. Dokter, tadi ada Roy di sini. Saya nggak bohong, beneran, beneran.
Ini ada Roy di sini. Kali ini ada Roy. Saya ngeliat sendiri. Elsa, yang tenang ya.
Saya mau kasih kamu obat biar kamu tenang. Saya nggak bohong loh, Dok. Saya nggak lihat.
Beneran. Nanti kalau Roy
Besok kita ke dokter pakai baju ini ya. Andi.
Pergi ke dokternya kan masih besok.
Kenapa pilih baju sekarang sih?
Udah gitu harus couple lagi.
Ngapain siapin baju dari sekarang?
Pakai warna yang sama segala.
Susah banget diajakin kapelan.
Ada aja alasannya.
Apalagi sih?
Kalau nggak mau, nggak usah ke dokter.

TV ini dia.
Iya.
saya pergi mobil